Tuh Lita, udah bisa ngacir lagi.
Maaf ya, kelamaan muter balik ke soalnya jauh di sono.
Makasih Bang Ojak. Berapa?
Banyak amat, Lid.
Gak apa-apa Bang Ojak, kembaliannya ambil aja.
Makanya gua aja jemput.
Lo mau jemput?
Nih, untuk Bapak.
Nah, mau juga ya.
Elo elo Neng, kalau dikasih mah bapak juga mau.
Ini bapaknya Tisna.
Oh, ini bapaknya Kang Tisna.
Ya udah, ini untuk Bapak.
Ini untuk Kang Tisna.
Alhamdulillah, ini rezeki Bapak Saleh.
Kok bapak soleh, bukannya anak soleh?
Ulu, ulu, iya atuh Neng, saya kan sudah bapak-bapak, bukan anak-anak.
Ya udah deh, saya permisi dulu ya.
Dari Tika, Mak.
Apaan nyebut-nyebut Tika?
Tuh kue dikasih sama Tika.
Ngapain abang terima?
Berdua kenapa sih heran ya, Mak? Berantem mulu.
Tika udah berangkat kerja?
Eh, Mas Purno, pas banget sih.
Nih, tinggal satu kue untuk Mas Purno.
Kenapa sih? Kok bengong? Nggak suka ya?
Udah, ini kue ntar emak bagiin sama tetangga.
Lo berdua sekarang pergi sono.
Beli asinan Aji Sansan. Nih.
Gak mau ah, biar Bang Ojak aja sendiri.
Ya lu temenin abang.
Temenin laki lu sono.
Mak kagak mau tadi salah beli lagi.
Gue dikasih kue sama Tika.
Itu mbaknya dorong sendirian.
Giliran cewek aja ditolongin.
Bukan cewek ini tetangga si Lita.
Bensinnya habis, Pok. Saya kira masih ada.
Udah standarin aja dulu, Lid.
Di sini aja, biar saya beli bensinnya.
Gak usah, Bang, ngerepotin.
Gak ngerepotin, nanti Lita di sini aja mau Potati.
Di depan situ juga udah ada yang jual bensin kok.
Turun.
Cari siapa ya?
Saya cari emak.
Oh, ini emak.
Saya Tika, kakak sepupunya Laras.
Oh, ini yang namanya Neng Tika.
Ada apaan ya?
Gini, kata Laras, emak jual kue kering.
Iya, mau beli?
Enggak sih, cuma ya mau belajar aja, mau lihat-lihat, mau belajar jualan kue.
Bisnis-bisnis gitu tambahan untuk Lebaran.
Oh, seperti itu.
Iya dong, nilai rapot aku kan 10, jadi dikasih layangan.
Nilai rapot aku juga 10, tapi aku nggak dikasih layangan.
Mau main bareng?
Tapi aku pulang dulu ya, naruh ini.
Aku tunggu di lapangan ya.
Lapangan dekat masjid.
Jadi di restoran itu belum ada yang jual kue kering. Makanya saya pengen coba jualin kue kering emak.
Tapi harganya berapa, Mak?
Kalau buat Neng Tika mah, makasih murah.
Kalau kue sagu sama kue putri salju 50.000 dah ya.
Nah, kalau nastar sama kue keju.
Mahal ya, Mak?
Segitu mah udah murah.
Nanti Neng bisa jual lagi.
Bang Ojak baik ya, Pok.
Baik tau, Pok.
Bang Ojak baik.
Motornya ganti, Bang.
Agak, ini motor tetangga.
Gue cuma bantuin isi bensin doang.
Pasti tetangganya cantik ya?
Din, lu kagak ke parkiran?
Dari Tika Setrika itu.
Lu kan udah sama emput.
Ngapain lu deketin orang lain, Udin?
Kenapa nggak di lapangan?
Di lapangan banyak orang yang jualan.
Ntar kalau main di sini kena orang.
Terus main di mana?

Mainnya jangan di jalan.
Lita udah bisa ngacir lagi, maaf ya, kelamaan muter baliknya soalnya jauh di sono.
Makasih Bang Ojak. Berapa?
Ribu doang.
Banyak amat, Lid.
Gak apa-apa Bang Ojak, kembaliannya ambil aja.